Berusia 725 tahun, Kota Tua Surabaya menyimpan banyak cerita.
Bangunan-bangunan tua yang ditetapkan sebagai cagar budaya ini pun
Juga menyimpan cerita sejarah perjuangan bangsa.
Sebagai kota pahlawan, Surabaya menyimpan banyak sejarah perjuangan bangsa.
Beberapa peninggalannya kini bisa disaksikan di Kompleks Museum Tugu Pahlawan.
Selain film dokumenter perjuangan arek-arek Surabaya melawan penjajah,
Benda-benda yang digunakan pada masa itu dan diorama pertempuran bisa dilihat di sini.
Namun sebenarnya bangunan-bangunan tua yang tersebar di seluruh sudut kota Surabaya.
Adalah saksi bisu perjuangan arek-arek Surabaya merebut kemerdekaan.
Salah satu bangunan yang bersejarah di Surabaya adalah Penjara Kalisosok.
Meski saat ini penjara Kalisosok tampak seperti tak terawat,
Penjara ini pernah punya reputasi sebagai penjara paling kejam di Asia Tenggara.
Penjara Kalisosok didirikan oleh Gubernur Jenderal Hindia Belanda Herman Willem Daendels atau Daendels.
Di masa pemerintahannya lah dibangun jalan raya pertama di Pulau Jawa.
Dari Anyer sampai Panarukan sepanjang 1000 km.
Penjara Kalisosok yang tak hanya diperuntukkan bagi narapidana kriminal,
Tapi juga tahanan politik dan budak ini dibangun pada 1808 dengan anggaran awal 8.000 gulden.
Penjara ini dianggap paling sadis karena napi yang akan masuk selain dipasangi rantai dan bandul besi di kakinya,
Juga akan digiring ke kamar stempel.
Di sana napi akan distempel besi panas bertanda huruf G yang berarti Gefangene atau narapidana.
Teriakan kesakitan nan menyayat hati dari kamar stempel adalah satu di antara sekian siksaan di penjara.
Tapi di penjara inilah para pemberontak pemerintah Hindia Belanda.
Mengawali perjuangan menuju.
Kemerdekaan Indonesia.
Setelah penjajah Belanda angkat kaki.
Tentara Jepang menguasai penjara Kalisosok pada Perang Dunia Kedua.
Kenapa sih sebuah penjara tempat pejuang kita itu ditahan, digebukin segala macam,
Kok justru dilestarikan?
Kita tidak harus bicara tentang penderitaan segala macam.
Tapi pelajaran bahwa di situ ada pejuang-pejuang kita yang secara heroik juga.
Berani membongkar itu untuk keluar dari sebuah kungkungan penjara.
Di situ juga ada cerita bagaimana ketika di depan penjara itu dimunculkan pada saat penjajahan Jepang.
Ada bendera Jepang dan ada kiai.
Konon ada kiai lewat di situ harus memberi hormat kepada bendera Jepang.
Dan kiai ini tidak mau.
Dan dia pasti sudah disiksa habis-habisan.
Tapi dari situ muncul sebuah heroisme.
Heroisme bahwa sosok agama ini patuh kepada nasionalisme.
Dan itu terjadi di Kalisosok.
Penjara Kalisosok adalah lokasi bersejarah yang keberadaannya patut dilestarikan.
Sebagai identitas bangsa, sebagai pengingat sejarah perjuangan.
Namun beberapa bangunan bersejarah lain justru dirobohkan hingga rata dengan tanah.
Salah satunya adalah Rumah Radio Bung Tomo.
Sebagai penggugah semangat perjuangan arek-arek Surabaya.
Bung Tomo kerap menyampaikan orasinya lewat radio.
Tak hanya didengarkan oleh arek-arek Surabaya.
Siarannya juga menggelorakan semangat perjuangan ke seluruh penjuru Nusantara.
Salah satu keistimewaan Bung Tomo itu adalah Bung Tomo satu-satunya pejuang yang punya radio.
Yaitu Radio Pemberontakan Republik Indonesia.
Juga punya barisan, Barisan Pemberontakan Republik Indonesia, BPRI, Radikal Pemberontakan Indonesia.
Nah, dengan alat radio itu Bung Tomo punya keistimewaan, yaitu menghubungkan atau menyampaikan misi perjuangan Indonesia itu ke dunia luar.
Khususnya lewat orang asing, yaitu namanya Ketut Tantri.
Itu orang kelahiran Inggris Utara yang tahun 32 itu berwisata ke Bali.
Kemudian menetap di situ.
Dan kemudian pada waktu proklamasi ya simpati dan pernah berpidato di Radio Pemberontakan Bung Tomo.
Sehingga ini terdengar seluruh dunia.
Bahkan di PBB.
Namun pada Mei 2016, rumah radio penyebar Gelora Bung Tomo di Jalan Mawar, Surabaya ini luluh lantak rata dengan tanah untuk rencana pengadaan gedung komersial.
Allahu Akbar, Allahu Akbar. Merdeka!
Ya, Surabaya adalah kota hidup yang menyimpan cerita perjuangan kemerdekaan. Don Bosco, markas
Kini melestarikan dan mempelajari sejarah perjuangan Surabaya untuk merebut kemerdekaan adalah pengingat kita untuk terus menjaga kemerdekaan ini dengan persatuan dan kesatuan.
Wida Subianto, Surabaya.